Merilis hasil serologi survei yang mengatakan 98,5% penduduk Indonesia sudah memiliki antibodi atau kekebalan tubuh terhadap COVID-19.
Interesting one. We can talk more NBA, talk about NFL, MLB going to start next.
Nah, mungkin kita mau berterima kasih nih buat Kak Yudis.